Aktivitasnya, ikut streaming nih, live streaming acara Setrum ini di www.cnnindonesia.com.
Kita sama-sama akan melihat dan juga menyaksikan informasi dari malam hari ini.
Saya akan ditemani oleh dua narasumber untuk membahas mengenai pentingnya menjaga imun di tengah pandemi.
Imun serta kesehatan badan sebenarnya di tengah pandemi COVID-19 saat ini.
Dengan judul Benteng Imun Terakhir untuk Mengalahkan Virus COVID-19.
Nah, malam hari ini saya akan ditemani oleh dua narasumber seperti yang sudah saya katakan tadi.
Kita akan membahas terkait dengan seperti apa sih pentingnya imun dan juga antibodi dalam menangkal virus corona atau COVID-19 SARS-CoV-2 ini.
Kemudian juga asupan nutrisi yang penting, gizinya tuh bisa didapat dari mana saja.
Serta tentunya nanti kita akan semacam debunking nih informasi-informasi yang beredar di tengah masyarakat terkait dengan kesehatan.
Kemudian juga olahraga, olah tubuh, serta asupan nutrisi tersebut kan pasti banyak nih informasi yang beredar.
Tidak hanya mulut ke mulut, tetapi juga mungkin WhatsApp group nih, kira-kira mana saja yang perlu kita jalankan.
Apa saja yang perlu kita masuki nih untuk kita lakukan di sehari-hari.
Serta tentunya nanti akan semoga bisa menjadi sebuah lifestyle di masa depan.
Tidak hanya di tengah pandemi seperti saat ini, tapi juga pentingnya menjaga kesehatan untuk jangka waktu ke depan.
Saya malam hari ini akan ditemani oleh yang pertama.
Dr. Michael Triangto, SPKO, yang merupakan dokter spesialis kedokteran olahraga.
Selamat malam, Dr. Michael.
Selamat malam, Mbak Fani.
Sehat ya dok ya?
Harus sehat dan harus tetap menjaga kesehatan.
Betul, itu sangat penting tentunya sekarang ya.
Ini adalah prioritas utama kita yang menjaga kesehatan ya dok.
Terutama di tengah masa sulit seperti ini ya dok ya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di Setrum pada malam hari ini. Nah,
Saya akan menyapa narasumber kedua saya pada malam hari ini, ada Mbak Christina Andika.
Mbak Ika, selamat malam.
Malam. Malam, Mbak.
Mbak Ika sehat ya?
Sehat, Mbak, puji Tuhan.
Ini juga saya mengucapkan terima kasih kepada Mbak Ika dan juga Dr. Michael tadi ya.
Hari ini kita sama-sama bergabung di Setrum CNN Indonesia.
Nanti kita atau saya.
Minta saya banyak tanya nih terkait dengan informasi-informasi tersebut yang bisa kita bagikan kepada penonton Setrum pada malam hari ini.
Kita setrum mereka semuanya sama-sama agar tetap menjaga kesehatan.
Harus aware terus tetap penting ya.
Karena kita tahu bahwa kasus COVID-19 di Indonesia saat ini kan belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Kemudian kita juga tahu ternyata banyak sekali antrian yang ingin swab.
Kemudian juga antigen karena ingin liburan di akhir tahun ya.
Tetapi tentunya kita harus tetap mempraktekkan protokol kesehatan di mana pun kita berada.
3M.
Memakai masker tadi, mencuci tangan, dan juga menjaga jarak satu sama lain.
Nah, Dr. Michael dan juga Mbak Ika, sebelum kita mulai diskusi kita pada malam hari ini,
Ada baiknya terlebih dahulu kita lihat video yang sudah dibuat oleh teman-teman CNN Indonesia terkait dengan antibodi, imun tubuh, dan juga pentingnya menjaga kesehatan di masa pandemi seperti saat ini.
Mungkin bisa kita putarkan.
Di tengah pandemi COVID-19, sistem imun jadi salah satu faktor penting.
Daya tahan tubuh yang kuat dapat
Melindungi tubuh dari berbagai infeksi, termasuk infeksi virus corona.
Sebaliknya, saat sistem kekebalan tubuh menurun, mikroorganisme akan dengan mudah menyerang tubuh dan menimbulkan berbagai jenis penyakit.
Bagaimana cara mengetahui sistem imun yang sedang menurun?
Luka bakal memicu sistem imun bekerja.
Saat sistem imun dalam kondisi prima, sel darah putih langsung membantu melawan bakteri penyebab infeksi.
Sementara itu, sel darah merah akan membantu pembentukan jaringan baru.
Mekanisme ini bisa berlangsung cepat, kecuali jika sistem imun Anda melemah.
Jika Anda mengalami lebih dari 4 kali infeksi telinga atau 3 kali infeksi sinus dalam setahun, berarti Anda memiliki sistem imun yang rendah.
Tanda lain juga bisa diamati dari infeksi pernapasan atau pneumonia.
Anda patut waspada jika Anda mengalami dua kali pneumonia dalam setahun.
Meski demam tidak separah infeksi sinus atau telinga, ini juga mengakibatkan rasa tidak nyaman.
Jika Anda sering demam, itu bisa jadi sinyal bahwa sistem imun sedang dalam kondisi kurang prima.
Sebelum merasa khawatir, Anda disarankan untuk melihat gaya hidup sehari-hari.
Kelelahan normal terjadi setelah melakukan aktivitas fisik berat.
Namun, saat rasa lelah datang tanpa ada aktivitas berarti, salah satu yang patut dicurigai adalah penurunan sistem imun.
Masalah pada pencernaan jadi tanda sistem imun tubuh menurun dan Anda mungkin mengalami stres berat.
Bagaimana cara mengatasi masalah pencernaan?
Mulai dengan mengurangi atau menghindari makanan dengan gula tambahan dan lemak jenuh.
Ketiganya bisa merusak mikroba alami usus.
Usus memainkan peranan penting dalam sistem imun.
Dokter Michael, itu tadi adalah tanda-tanda kalau misalnya saat itu kita ternyata imunnya sedang turun dan kita mudah terpapar oleh tidak hanya bakteri.
Termasuk dengan virus corona.
Tapi ada nggak sih dok tanda-tanda lain gitu?
Terutama untuk orang-orang yang sebenarnya selama ini sehat atau mempraktekkan gaya hidup sehat.
Tapi ternyata saat itu imunnya sedang turun gitu.
Ada nggak sih tanda-tanda yang cukup visible untuk bisa kita jadikan alarm waspada?
Jadi, Mbak Fani, kalau dari bidang saya olahraga, itu kita biasa sekarang berolahraga bukan hanya asal capek, asal berkeringat, tapi kita
Sudah dilengkapi dengan gadget-gadget kita.
Jadi kalau misalnya kita melihat baru olahraga ringan saja, kok heart rate saya sudah naiknya berlebihan.
Kalau baru olahraga ringan saja, kok saya sudah merasakan kelelahan.
Itu adalah tanda-tanda bahwa ada sesuatu yang tidak biasa.
Kemungkinan besar imunitas tubuh kita juga menurun.
Karena kita menjadi mudah lelah seperti yang di video.
Nyatakan tadi.
Kira-kira gitu, Mbak Fani.
Ini olahraga ringannya contohnya seperti apa aja, Dok?
Mungkin bisa jadi informasi juga nih.
Olahraga ringan, sedang, berat itu bergantung dari intensitasnya.
Intensitasnya kalau ringan itu jadi seperti jalan cepat, ya, jogging masih masuk gitu.
Atau bersepeda santai, itu termasuk ringan.
Tapi kalau sudah yang berat tentu.
Lebih mudah kita melihat ya.
Jadi ada dua kutub.
Kutub yang ringan, kutub yang berat.
Kutub yang berat itu seperti apa?
Atau berlatih untuk persiapan maraton.
Atau melakukan angkat beban secara berlebihan.
Itu adalah dua kutub.
Di antara itu jadi sedang.
Tapi nggak terlalu capek.
Cuma lebih berat.
Karena saya nggak cuma jalan, nggak cuma jogging.
Itu biar masyarakat lebih mudah untuk membayangkannya.
Kalau tadi dari faktor eksternal nih, kalau misalnya dari faktor yang kita masukin ke badan kita nih Mbak Ika.
Ada nggak sih jenis-jenis makanan, minuman, atau selain itu yang bisa merusak daya tahan tubuh gitu?
Yang kita perlu hindarin banget?
Kalau untuk makanan sebenarnya sih yang benar-benar merugikan nggak ada ya, Mbak.
Tapi kalau untuk makanan yang kita konsumsi secara berlebihan, baru itu yang bisa merugikan.
Misalnya kita konsumsi gula yang terlalu berlebihan, itu pasti akan menjadikan resiko peningkatan untuk menjadi diabetes.
ataupun mungkin jadi kalau garamnya terlalu tinggi bisa jadi hipertensi.
Tapi memang kalau kita konsumsi secara berlebihan.
Misalnya kalau apa ya? Kalau orang zaman dulu kan bilang nih katanya kalau hari panas nggak boleh minum es gitu.
Atau nasi nggak boleh kita panaskan di microwave gitu untuk supaya tidak merusak kualitas nasinya tersebut.
Kayak gitu-gitu gimana tuh, Mbak Ika?
Kalau untuk nasi sebenarnya sih masih diperbolehkan dipanaskan di microwave.
Tapi kita tidak boleh terlalu sering.
Karena kan microwave itu prinsipnya adalah dari gelombang.
Jadi itu yang agak berpengaruh nanti sama kesehatan kita.
Ini juga kalau di hari panas seperti itu, biasanya lebih karena faktor di badan kita nih panas.
Tapi begitu yang kita minum itu dingin. Hmm.
Akhirnya jadi keseimbangan tubuh kita yang dari panas ke dingin itu terlalu ekstrim suhunya.
Jadi itu mungkin nanti bisa beresiko meningkatkan, menurunkan imunitas tubuh, ataupun misalkan langsung jadi batuk ya.
Jadi kebiasaan-kebiasaan yang biasanya nih di hari biasa bisa bikin kita batuk atau sesuatu lain gitu yang bisa bikin kita sakit itu harus dihindarin ya.
Kita lakukan kebiasaan-kebiasaan baik gitu ya. Betul.
Nah, kalau misalnya saya ke Mbak Ika lagi deh.
Kalau misalnya asupan atau nutrisi yang harus dipenuhi gitu untuk menjaga imun di masa pandemi saat ini, apa aja sih, terutama bagi mereka yang misalnya menjalankan pola diet gitu?
Kalau untuk zat gizi yang sebenarnya meningkatkan imunitas tubuh itu memang ada beberapa yang paling penting.
Pertama itu ada protein.
Itu sebenarnya yang paling penting.
Tapi untuk jenis makanannya pun juga sebaiknya kita tetap makan yang beraneka ragam.
Supaya kita bisa tetap mendapatkan semua jenis zat-zat gizi yang memang diperlukan sama tubuh untuk meningkatkan imunitas tubuh kita.
Jadi bukan berarti hanya salah satu makanan yang benar-benar meningkatkan imunitas, yang itu harus kita konsumsi terus.
Nggak gitu. Oke. Tapi memang harus Jadi 4 sehat sempurna masih berlaku ya, Mbak Ika?
Kalau untuk sekarang kita ganti sih, Mbak.
Jadi namanya adalah gizi seimbang.
Porsinya gimana tuh, Mbak Ika?
tidak berlebihan pastinya

Nah, kalau misalnya gimana caranya kita supaya tahu berlebihan atau enggak nih porsi makan kita?
Sebenarnya ada cara yang paling gampang.
Itu namanya Isi Piringku.
Nah, kita biasanya kalau di rumah kan pasti punya piring ya.
Makannya pakai piring.
Nah, dari piring itu kita bisa bagi-bagi.
Nah, dari setengahnya kita bisa bagi untuk makanan pokok dan lauk pauk.
Yang paling gampang adalah makan pokok itu 2/3 dari setengah piring.
Makanan pokok itu bisa nasi, kemudian kentang, jagung, atau roti. Mm-mm.
Nah, sepertiganya lagi dari setengah piring itu kita isi untuk lauk pauk.
Lauk pauk itu biasanya terdiri dari hewani dan nabati.
Nah, kalau untuk yang hewani biasanya kita sarankan untuk konsumsi dari ayam, ikan, telur, atau susu.
Kemudian kalau untuk yang nabati, biasanya kita lebih sering tahu tempe atau kacang-kacangan.
Kemudian yang betul, kita pilih-pilih.
Jadi misalnya pagi kita mau makannya nasi uduk gitu ya.
Nasi uduk, nasinya ya cukup 2/3-nya aja dari setengah piring. Oke.
Terus kita tambahin tempe sepertiganya lagi.
Nah, yang paling banyak porsinya dari satu piring itu memang harus di sayuran.
Jadi 2/3-nya dari piring yang sebelahnya, piring yang sebelah kirinya itu adalah konsumsi untuk sayuran.
Sepertiganya lagi adalah untuk buah-buahan.
Tapi biasanya banyak orang kan yang berpikir kalau, ah, saya mau diet, saya mau makannya buah-buahan aja.
Gitu, nggak mau makan nasi, makannya buah-buahan aja.
Tapi sebenarnya yang kita sarankan adalah perbanyak sayuran.
Buah itu memang banyak mengandung karbohidrat juga.
Oke, jadi kalau misalnya
Mending kita banyakin sayurannya ya.
Betul, banyakin sayurannya. Oke, siap.
Sangat harus dicatat ya seperti ini.
Nah, kalau tadi dari nutrisi, kalau misalnya olahraga sendiri gimana ya Dokter Michael?
Apa ya kira-kira olahraga yang bisa dokter anjurkan gitu untuk kita lakukan selama pandemi ini supaya meminimalisir terjadinya penyebaran virus corona?
Tapi imun tubuh kita tetap terjaga.
Jadi kalau olahraga yang saya katakan tadi ringan sampai sedang,
Itu bisa kita lakukan misalnya jalan keliling kompleks rumah.
Atau kita berjalan di rumah.
Dalam rumah, ya.
Itu ruangan sekecil apa pun dapat kita pergunakan.
Memang ada faktor bosan.
Tapi dengan alasan kesehatan, kita harus bisa mengalahkan hal itu.
Kalau itu adalah olahraga aerobiknya, setelah itu kita juga membutuhkan olahraga anaerobik atau latihan beban.
Tapi jangan bayangkan olahraga latihan beban itu seperti mengangkat besi yang di gym begitu ya.
Itu dapat kita lakukan di rumah.
Misalnya dengan menggunakan berat badan sendiri.
Kira seperti itu. Ya.
Frekuensinya gimana, Dok, per hari dan juga per minggu?
Sesuai dengan anjuran WHO.
Karena kan WHO bulan akhir November kemarin itu mengeluarkan suatu anjuran.
Anjurannya untuk berolahraga supaya kita bisa tetap sehat untuk dewasa, diharapkan itu 150 menit per minggu.
Jadi kalau dengan waktunya 150 menit, kita ambil frekuensinya 5 hari dalam seminggu, berarti cukup 30 menit saja.
Baru kita tambahkan.
Latihan-latihan yang menggunakan berat badan sendiri.
Misalnya saja kita dapat melakukan apakah push up di dinding.
Ya. Nah, seperti dari tayangan yang digambar ini.
Itu yang diminta 150 menit.
Karena kalau lebih daripada itu, maka risikonya itu grafik yang di bawah itu akan meningkat.
Jadi bukannya kita tambah sehat,
Jangan-jangan nanti kita lebih mudah terinfeksi penyakit.
Ini yang kira-kira, ini yang kayaknya informasi yang tidak didapat oleh seluruh orang sebenarnya.
Karena masing-masing orang kan menggunakan atau melakukan olahraganya sesuai dengan bagaimana dia ingin tuh gitu.
Tapi tidak tahu resikonya seperti apa gitu ya dok ya.
Nah, Dok, tadi olahraganya berarti yang disarankan adalah olahraga dengan intensitas ringan ke sedang.
Seminggunya ini bisa 5 hari seminggu, 5 hari dalam satu minggu.
Masing-masing durasinya 30 menit begitu ya dok ya yang disarankan ya?
Nah, masih berkaitan sama olahraga, tapi ini saya harus ke Mbak Ika juga.
Asupan-asupan seperti misalnya kayak minuman protein kayak gitu-gitu masih penting nggak sih untuk diminum di saat-saat seperti saat apa, di saat-saat seperti ini ya?
Terutama mereka yang ingin misalnya menjaga kondisi badan, otot-otot yang harus di-maintain seperti itu, Mbak Ika.
Terus sama ini, Mbak Ika,
Kalau misalnya kita melihat bagaimana kondisi pandemi kan makanan kadang-kadang kita tidak bisa berkreasi sebanyak yang kita lakukan ya di seperti sebelum pandemi gitu.
Kita banyak yang menggunakan makanan kalengan gitu seperti sarden dan juga kornet.
Kemudian juga ini ngeceknya seperti apa ya supaya tetap aman gitu.
Kita terpaksa misalnya menggunakan makanan-makanan seperti itu, tapi kita harus ngecek nutrition fact-nya, mungkin bisa standar-standarnya bisa.
Dijabarkan begitu, Mbak Ika?
Mungkin saya jawab pertanyaan yang pertama dulu ya, Mbak. Monggo.
Jadi untuk yang pertama mungkin pada orang yang memang mau maintain untuk bodybuilder ya kita istilahkan.
Jadi memang mungkin biasanya nge-gym ataupun yang memang memelihara otot ataupun olahragawan, untuk minuman yang berprotein tinggi tetap boleh dikonsumsi.
Tetapi memang kalau untuk orang yang baru mau mencoba meningkatkan otot, massa otot gitu-gitu, sebenarnya masih boleh juga.
Tapi memang harus diperhatikan lagi, karena tidak semua orang, tidak semua minuman yang berprotein tinggi itu bisa dikonsumsi sama orang awam.
Biasanya kalau untuk yang binaraga ataupun orang-orang yang memang bodybuilder gitu, itu ada pemantauan khusus.
Pemantauan sendiri, mungkin dari pelatihnya, trainernya, atau mungkin dari supervisi dari dokternya juga.
Karena kita nggak bisa langsung tembak semuanya sama per orang, gitu sih.
Kemudian kalau untuk yang kedua tadi, sebenarnya kalau untuk makanan yang kalengan ya.
Makanan kalengan nggak apa-apa. Kemasan gitu, Mbak Ika? Nggak apa-apa sih sebenarnya.
Boleh, boleh aja. Karena jujurnya saya juga masih suka makan.
Tadi bilangnya ada micinnya, terus kemudian juga ada lemak jenuh atau trans fatnya gitu, gimana tuh ngecek nutrition fact-nya yang aman gitu bagi kita, Mbak Ika?
Kalau memang kita terpaksa makan makanan yang dikalengkan ataupun makanan awetan, kemasan,
Itu sebaiknya sih kalau cara pengolahannya tetap harus diimbangi dengan makanan yang lain.
Jadi misalnya kayak kita makan mie instan.
Mie instan itu biasanya kan hanya isinya karbohidrat aja ya.
Tanpa ada proteinnya.
Nah, sebaiknya memang harus di-combine dengan misalnya telur ataupun sayur-sayuran.
Jadi masukin sawi dengan telur masih aman lah ya Mbak Ika ya?
Tapi sawinya jangan cuma selembar.
Berarti kayak sarden atau kornet gitu masih bisa dikonsumsi, masih aman?
Masih aman kalau dikonsumsi.
Yang penting kita tidak makan tiap hari.
Dan sekali makan pun juga nggak satu kaleng yang besar kita habisin sendiri.
Frekuensi yang aman 1 minggu gimana, Mbak Ika?
Tergantung kondisi, Mbak.
Jadi kalau misalnya pada saat kondisi yang kita benar-benar nggak bisa ke mana-mana,
Ataupun kita misalnya lagi, anggaplah kita terjadi satu bencana alam ya.
Ya, amit-amit jangan sampai gitu.
Itu memang makanan yang paling gampang dan yang paling awet untuk disimpan kan adalah makanan kemasan.
Jadi masih diperbolehkan untuk paling nggak 2-3 kali dalam seminggu.
Tapi harus tetap di-combine dengan makanan yang lain sih.
Pendek aja nih Mbak Ika jadi penasaran, lebih bahaya mana, makanan kemasan atau nasi Padang?
Kalau dari harganya mungkin nasi Padang ya.
Jadi penasaran. Oke.
Tapi itu kayaknya masing-masing tergantung frekuensi mengkonsumsinya ya.
Ini terkait dengan macam-macam yang harus kita perhatikan.
Ini banyak sekali juga informasi yang beredar terkait dengan kesehatan ya.
Seperti olahraga dan juga nutrisi yang masuk nih.
Saya mau mengajak Dr. Michael dan juga Mbak Ika nih untuk debunking informasi-informasi tersebut.
Tapi mungkin kita mulai dari Dr. Michael tersebut ya.
Ini mungkin Dr. Michael silakan menjawabnya mau apa? Mungkin bisa pendek-pendek atau straight to the point.
Terkait dengan informasi pertama nih dok ya.
Pakai masker selama berolahraga bisa mengganggu kesehatan.
Gimana tuh, Dok?
Saya jawabnya tidak.
Karena masker itu justru dalam kondisi seperti saat ini adalah untuk menghindarkan kita dari terinfeksi penyakit.
Jadi kalau menjadi tidak sehat, berarti dari awal memang sudah tidak sehat.
Jadi lebih baik di rumah sehingga tidak perlu pakai masker.
Kalau misalnya di luar gimana, Dok?
Atau mungkin ada jenis masker yang kira-kira dokter bisa rekomendasikan untuk digunakan dan nggak bikin engap gitu selama berolahraga?
Untuk awam itu tentunya kita anjurkan masker kain ataupun masker medis yang biasa berwarna hijau gitu ya.
Nah, itu cukup baik.
Gitu.
Selama olahraganya tidak terlalu berat, tidak masuk dalam intensitas berat, seperti yang dianjurkan oleh perhimpunan saya.
Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Olahraga, itu sebenarnya tidak akan menimbulkan masalah lain.
Tidak menimbulkan masalah sesat.
Namun kalau berolahraga terlalu berat, mungkin itu terjadi.
Sehingga caranya adalah kita berolahraganya di dalam rumah, sehingga tidak ada keharusan untuk menggunakan masker.
tidak menimbulkan masker
Begitu, Mbak Fani.
Ini informasi yang kedua ya, Dok ya.
Olahraga di tempat terbuka seperti mungkin CFD atau bersepeda bersama gitu di luar rumah, aman masih?
Tapi yang rame gitu grup kami.
Setiap kita keluar rumah, yang pertama adalah kita harus pastikan diri kita sehat atau tidak.
Dengan demikian, kita berasumsi kita keluar dari rumah.
Itu kondisi di luar adalah belum tentu sehat.
Sehingga kita harus melengkapi diri kita dengan menggunakan masker, menjaga jarak, mencuci tangan, dan sebagainya tadi.
Protokol kesehatannya itu harus tetap kita jaga.
Dan kalau kita bertemu dengan gerombolan, kerumunan orang pada waktu Car Free Day maupun kita saat berolahraga,
Atau kita masuk ke dalam suatu
Daerah yang berwarna merah ataupun hitam.
Tentunya kita wajib menggunakan masker dan memperhatikan.
Dan kalau bisa kita berusaha menghindar dari daerah tersebut.
Oke, ini informasi yang berikutnya ya, Dok ya.
Olahraga berenang itu adalah olahraga yang paling aman untuk mencegah corona dan meningkatkan imun tubuh terutama untuk menghadapi corona.
Betulkah, Dok?
Sebenarnya berolahraga apa pun juga.
Itu baik untuk kesehatan dan termasuk untuk mencegah menangkal corona tadi.
Yang menjadi masalah adalah kolam renang itu milik siapa?
Kalau milik pribadi, yang kita dapat menjamin tidak ada orang lain yang kita tidak jelas kondisi kesehatannya.
Tentunya itu aman saja.
Namun begitu kita masuk ke dalam kolam renang umum, kolam renang publik,
Maka kita berhadapan dengan orang lain.
Begitu jumlahnya banyak, itu menjadi masalah.
Dan yang harus diperhatikan lagi adalah fasilitas yang dipergunakan secara bersamaan.
Ruang ganti, ruang bilas, kemudian lemari yang dipakai bersamaan atau locker yang biasa disebut locker.
Itu cukup diperhatikan atau tidak kebersihannya?
Sehingga itu yang menjadi perhatian kita.
Bahwa hal ini memungkinkan untuk kita menularkan penyakit tanpa kita sadari.
Oke, jadi lebih baik dilakukan di tempat pribadi ya, Dok ya.
Dan kalau misalnya nggak punya kolam renang ya kita cari olahraga yang lain ya dok.
Oke, informasi berikutnya nih dok.
Berolahraga bersama dengan orang-orang di ruang tertutup itu tidak aman. Betul apa enggak, Dok?
Kalau orang-orangnya pada sehat dan kita yakin mereka sehat, tentunya itu tidak masalah.
Jadi seperti kita membuat, dalam istilah olahraga, kita membuat bubble.
Jadi semua orang di dalam bubble tersebut, di dalam lingkungan tersebut,
Itu kita wajibkan untuk diam di tempat, tidak boleh berinteraksi dengan luar.
Sehingga kemungkinan terinfeksi juga minimal.
Namun kalau kita bersama dengan orang lain yang biasanya kita lihat
Oh, di Instagram fotonya dengan si ini rame-rame tanpa masker dan makan.
Terus terang saya takut untuk ketemu dia.
Mohon maaf nih, jaga jarak dulu ya.
Nggak jadi ya kita olahraga sama-sama ya dok ya.
Oke, ini terakhir nih, Dok.
Memakai minyak kayu putih dan juga menggunakan kalung minyak putih saat berolahraga.
Itu menjaga kita tetap aman dari potensi penyebaran corona, betul apa tidak?
Saya jawab tidak.
Dan ini sudah dijawab berkali-kali oleh berbagai pihak yang berwenang.
Yang mengatakan bahwa hal itu tidak terbukti.
Akan dapat mencegah, menangkal virus corona ataupun penyakit yang lain.
Namun, hal itu dapat menjadi indikator.
Bila mana kita tidak dapat mencium
Bila mana kita tidak dapat membaui termasuk minyak kayu putih tadi,
Mungkin saja kita ada yang disebut sebagai gejala anosmia.
Dan itu adalah salah satu, saya katakan salah satu dari gejala COVID-19.
Tapi ada juga ada orang-orang yang tidak merasakan masalah sama sekali dengan hidungnya, dengan penciumannya.
Namun masalah dengan perutnya, diare dan sebagainya, atau dengan paru-parunya.
Sehingga baik dikatakan sebagai penangkal maupun sebagai alat bantu untuk mendeteksi.
Itu saya jawab tidak.
Karena tidak menjadi jaminan untuk secara menyeluruh kita dapat menghindar daripada virus COVID-19 ini.
tadi mbak ika mengatakan
Tadi informasinya sudah cukup enlighten dari Dr. Michael.
Sekarang kita ganti ke Mbak Ika.
Mbak Ike, kita langsung ke pertanyaan pertama nih.
Mbak Ika, buah itu sebaiknya dimakan saat perut kosong.
Kalau dimakan bersama makanan lain akan mengganggu pencernaan.
Betul atau tidak?
Karena sebenarnya tidak ada waktu yang terbaik atau terburuk buat makan buah.
Jadi karena pada prinsipnya kan serat dalam buah itu untuk membantu memperlancar pencernaan.
Jadi tidak ada pengaruh saat kita makan dengan perut kosong ataupun dengan perut yang diisi.
Kita ganti ke informasi berikutnya ya dok ya.
Pertanyaan berikutnya sih lebih tepatnya.
Untuk mencegah COVID, ini kita bisa menggunakan asupan suplemen penambah imunitas seperti mungkin
apa ya, kayak Imboost Force gitu-gitu setiap hari.
Betul atau tidak, dok?
Kalau untuk suplemen tambahan sebenarnya sih diperbolehkan.
Tetapi tidak untuk menggantikan sumber dari makanan yang kita makan.
Jadi sebenarnya untuk makanan itu kita kan memang sudah mendapatkan semua zat gizi yang kita butuhkan dari makanan.
Dan itu sebenarnya sudah cukup.
Hanya saja kalau misalnya pada saat kondisi kita, tubuh kita itu sudah mulai agak turun,
Itu kita boleh boosting dengan suplemen-suplemen tambahan.
Gitu. Tapi begitu sudah kondisi tubuh kita oke lagi, stop boleh.
Yang berikutnya nih dok, berjemur harus setiap hari untuk mencegah penyebaran virus corona, betul apa tidak?
Untuk berjemur sebaiknya sih memang setiap hari.
Sebaiknya memang tiap hari, tapi untuk jamnya sendiri memang kan banyak pro dan kontra ya.
Jam-jam berapa yang memang seharusnya kita berjemur.
Ada yang bilang dari jam 8 sampai jam 10.
Ada yang bilang dari jam 11 sampai jam 5 sore mungkin ya.
Tapi sebenarnya yang paling penting itu adalah waktu yang memang kita bisa.
Karena kan biasanya ada orang juga yang memang WFH ataupun yang juga memang tidak bisa WFH.
Akhirnya dia harus kerja dulu dan dia baru sempatnya, baru bisanya adalah setelah jam 10 misalnya di jam istirahat.
Itu nggak ada masalah.
Tapi yang paling penting adalah berapa lama.
Kita berjemurnya.
Durasinya berapa lama, Mbak Ika?
Durasinya sih kalau nggak sekitar 15 menit sudah cukup.
5 sampai 15 menit cukup.
Susah ya habis itu ke depannya ya.
Informasi selanjutnya nih Mbak Ika.
Ada yang bilang minum minyak kayu putih itu bagus untuk mencegah atau menyembuhkan COVID-19.
Betul atau tidak?
Pertama, rasanya nggak enak.
Dan yang kedua, habis itu kita pasti nggak akan mau makan.
Karena indera perasa kita juga sudah pasti kan rasanya jadi minyak kayu putih semua.
Heeh, oke. Kira otomatis mengurangi nafsu makan.
Kalau sudah nggak nafsu makan, ujung-ujungnya adalah konsumsi zat gizi yang memang kita perlukan itu makin berkurang.
Yang ada imunitas tubuh kita malah berkurang juga.
Berarti itu adalah mitos ya.
Jangan dilakukan ya berarti ya.
Mbak Ika ya. Jangan, jangan, jangan.
Mbak Ika, terakhir nih.
Jamu-jamuan dan juga obat herbal itu sebaiknya dikonsumsi setiap hari gitu untuk mencegah paparan COVID-19.
Betul apa enggak?
Efektif atau tidak?
Untuk efektif atau tidaknya sebenarnya efektif.
Tetapi tergantung lagi kepada berapa banyak kita konsumsi.
Jadi memang banyak orang yang berpikir, oh jamu atau obat herbal itu bisa
Menyembuhkan atau meningkatkan imunitas tubuh kita, dan akhirnya semuanya hanya minum obat atau jamu aja.
Jadinya kita makannya itu ya akhirnya jadi tidak jelas, karena terlalu bergantung sama jamu atau obat-obat herbal tersebut.
Terima kasih, Mbak Ika.
Dan Dr. Michael serta Mbak Ika juga, ini sebelum kita teruskan lagi atau lanjutkan lagi informasinya.
Karena saya masih punya banyak pertanyaan nih kepada Dr. Michael dan
Tapi sebelumnya saya akan ajak Dr. Michael, Mbak Ika, serta penonton setia Setrum pada malam hari ini untuk melihat bagaimana sebenarnya polling dari CNN Indonesia sendiri sudah mengumpulkan polling dari warganet serta netizen terkait dengan sebenarnya apa sih yang mereka lakukan sehari-harinya untuk menjaga antibodi terjaga, kemudian juga sistem imun di tubuh masing-masing untuk menangkal penyebaran virus corona di sekeliling kita.
Mungkin kita bisa melihat hasil polling yang sudah dikumpulkan atau dikurasi oleh teman-teman tim CNN Indonesia.
Nah, dari beberapa hal yang bisa dilakukan untuk menjaga imun tubuh berikut, mana yang paling mudah untuk dilakukan?
Kemudian yang kedua, mereka minum vitamin.
Oke, warganet minum vitamin ya.
Yang ketiga, makan buah dan sayur.
Sayur ini tampaknya sedikit sulit ya untuk digalakkan dikonsumsi setiap hari.
Kemudian yang terakhir, olahraga di sekitar rumah.
Nah, ini pollingnya sudah dikurasi ya, berarti satu ini ya, soal tidur teratur nih.
Dokter Michael dan juga Mbak Ika, sebenarnya saya mau nanya sama Dokter Michael sih.
Tidur paling baik sebenarnya satu hari dalam satu malam ini berapa sih, Dok, buat badan?
Jadi yang dari hasil
penelitian diminta kita untuk tidur 6 sampai 8 jam.
Itu yang dikatakan tidur yang cukup.
Namun di luar itu kita diminta untuk aktif.
Bahkan anjuran dari WHO yang terakhir, tidak hanya olahraga, kita juga diminta untuk mengurangi inaktivitas.
Artinya kalau kita duduk sambil bekerja di meja,
Mau tidak kita bergerak juga di meja tadi?
Misalnya kita mengetik, mengerjakan pekerjaan kita work from home.
Kemudian kaki kita tapi tetap untuk mengayuh sepeda atau mengayuh pedal sepeda.
Atau kita perbanyak bergerak.
Nah, dengan demikian tidak terlalu tepat pendapat masyarakat yang mengatakan bahwa tidur itu ada yang terbaik.
Bila mana 6-8 jam sudah terpenuhi,
Saya harapkan selebihnya kita harus lebih aktif.
Kira-kira gitu, Mbak Fani.
Kalau tadi dari 4 pilihan, kira-kira menurut Dokter Michael mana yang paling efisien?
Yang paling ya tentunya makanan dan bergerak tadi ya.
Makanan dan berolahraga ya.
Oke. Kalau Mbak Ika gimana Mbak Ika? Kalau menurut Mbak
Kalau saya setuju sama Dokter Michael.
Jadi tetap makan dan bergerak. Berarti makan.
Jangan tidur ya. Gitu ya. Geng rebahan, ayo kita semuanya bergerak, geng rebahan.
Jangan tidur terus.
Cukup 6 sampai 8 jam saja paling banyak ya.
Oke, selanjutnya ini juga tidak hanya dari polling netizen.
Dari tim cnnindonesia.com sendiri juga sudah mengumpulkan beberapa keterangan atau beberapa informasi gitu yang didapatkan dari warga terkait dengan menjaga antibodi, menjaga imun tubuh.
Serta bagaimana sih mereka sehari-harinya ini melakukan strategi untuk menangkal penyebaran virus corona sehari-hari.
Mungkin bisa kita putarkan nih keterangan dari para warga.
Oke, yang pertama dari @aulia_r.rahma.
Dia konsumsi lemon setelah bangun dan sebelum tidur sampai akhirnya bertani lemon sendiri.
Wow, jadi wira swasta nih sekarang ya.
oke yang berikutnya
oke yang berikutnya
Oke, yang berikutnya.
Nanti kita kumpulkan semuanya dulu ya, Dr. Michael dan juga Mbak Ika, mungkin habis itu kita bisa tanggapi ya. Yang
Yang kedua ini dari @adi995.
Dia rajin minum habatus sauda dan juga madu.
Masya Allah, maksud saya.
Kemudian yang ketiga,
Mungkin pakai nasal cleaner itu maksudnya ya, Mbak Ika dan juga Dokter Michael.
Kemudian juga pakai masker dan.
Serta rajin mencuci tangan.
Praktekkan protokol 3M, teman-teman.
Kemudian yang ketiga,
Apa pun yang bisa membuat kita happy dan menjaga imun tubuh ya dengan cara bikin happy dan juga bebas stres itu harus kita lakukan ya.
Kalau Mbak Eni ini tampaknya ARMY sejati menonton BTS dia.
Dari @IndraUdarayana.
Dia gowes dan juga tenis.
Mas Indra tampaknya sangat sehat ya.
Dia suka gowes dan dia juga suka tenis.
@ihamaftuha mengatakan kita harus tetap berpikir positif.
Kadang-kadang kita suka salah kaprah.
Caranya berpikir positif ini setiap orang beda-beda loh.
Yang tadi warganet juga sudah mengatakan, ada yang bilang konsumsi lemon.
Konsumsi lemon tuh gimana sih, Mbak Ika?
Konsumsi lemon boleh.
Tapi untuk kasus tertentu, misalnya pada orang yang punya sakit maag, itu sih sebaiknya harus setelah makan ya.
Karena kan lemon juga sebagai salah satu sumber vitamin C yang tinggi.
Cuman kadar keasamannya itu kan juga memang tinggi.
Jadi pada kasus-kasus orang yang punya riwayat GERD ataupun punya riwayat sakit lambung, mungkin itu harus cara minumnya atau jam minumnya aja sih yang harus diperhatikan lagi. Gitu. Oke. Kalau sebelum makan gitu, yang tadi dilakukan oleh warganet itu gimana, Mbak Ika? Sebelum makan nggak apa-apa, nggak masalah. Tapi memang pada kondisi tertentu aja, seperti yang tadi. Ada penyakit lambung ataupun penyakit-penyakit penyerta yang lain, itu harus diperhatikan. Gitu. Oke. Oke, siap. Terima kasih Mbak Ika. Nah, berikutnya untuk Dr. Michael, mungkin selain tadi juga menanggapi kira-kira dari warganet, kalau Dr. Michael sendiri aliran yang mana sih untuk menjaga happiness dan juga imun tubuh yang paling efektif selain berolahraga? Menjaga apa tuh, berpikiran positif ya? Ya, berpikiran positif dan tadi nonton BTS ataupun nonton apa pun juga yang membuat kita happy, itu tentunya akan menaikkan, memperbaiki emosi dan suasana hati kita. Seperti kita ketahui, bila mana kita dalam keadaan depresi, itu juga tidak baik untuk imunitas tubuh kita. Ya, misalnya, cuma jangan nonton yang sesuatu yang membuat kita sedih, yang membuat kita itu menjadi lebih depres, ya. Nah, akan membuat kita tuh semakin merasa tidak pasti, semakin merasa, aduh kok jadi berat sekali. Nah, itu tentunya tidak baik untuk kesehatan pada saat ini. Oke, berarti film-film yang bikin kita nangis, tinggalkan dulu ya dok ya. Sementara jangan dulu. Lagu yang bikin kita nangis, Yang happy saja. Menakutkan juga jangan dulu. Oke. Orang-orang yang suka bikin kita sakit hati, tinggalkan dulu ya. Itu bukan saya yang ngomong. Itu sulit. Ya, berarti imun tubuh tetap terjaga. Kita harus menjaga happiness ya. Oke, Dokter Michael dan juga Mbak Ika, tanggapan dari warga ternyata tidak hanya di Twitter saja yang sudah dikurasi oleh CNN Indonesia, tapi juga yang satu ini mungkin.

Sugar. Kita itu maksudnya saya dan suami saya. Gak pernah lupa untuk minum kunyit, madu lemon setiap pagi atau menjelang tidur. Dan jangan lupa untuk makan suplemen.
tapi memang pada kondisi tertentu aja seperti yang tadi
Dikatakan, oh saya mengikuti di YouTube, saya mengikuti lihat yang ada di medsos. Boleh, cuma hati-hati. Apa yang dipajang di YouTube tadi dengan penuh senyum, dengan penuh kegembiraan, belum tentu semua orang itu dapat seperti itu. Jadi sesuaikan. Toh kalau di YouTube nggak ada yang marahin kan? Kalau dalam kelas mungkin begitu kita pelan sedikit bisa diteriakin, ayo Mbak, loncat. Tapi kalau ini kan nggak ada. Jadi sesuaikan dengan kemampuan dan tingkat kesehatan pada saat itu. Oke. Sedangkan yang satu lagi mengatakan 3 kali jalan kaki, saya rasa sudah cukup cocok ya, tinggal disesuaikan saja. Dan sudah banyak aplikasi-aplikasi yang dapat dipakai, dan yang paling akhir
Kita itu bergerak dalam intensitas sedang ataupun berat. Oke. Kalau sedang 150 menit diminta, kalau berat 75 menit. Jadi dua kali lipat. Nah, di situ aplikasi tadi langsung akan menghitung sendiri. Oh, termasuk langkah juga, Dokter Michael? Jadi kita masuk. Kayak langkah gitu, misalnya sehari kita harus melangkah berapa banyak? Betul. Ada langkahnya juga. Di dalam aplikasi Google Fit tadi akan dihitung juga langkah.
nah berikutnya untuk dokter michael mungkin selain tadi juga menanggapi kira kira dari warganet

menjaga apa tuh berpikiran positif ya

Masuk abis itu obesitas. Masih berlaku nggak sih hitungannya sampai dengan saat ini dan bagaimana caranya kita menjaga BMI tersebut? Oke, kalau untuk hitungannya masih berlaku, Mbak. Jadi untuk cuman mungkin kategorinya aja yang memang tadi agak sedikit berubah ya. Oke. Jadi dari untuk kategori yang underweight itu sebenarnya dikategorikan kurang dari 18,5. Mhm. Sedangkan kalau untuk yang normal 18,5 sampai dengan 23,5. Dan lebih dari itu kita

Yang dapat berpotensi untuk menimbulkan gangguan kesehatan yang lebih fatal nantinya. Kira-kira. Oke, berarti kita harus ya pentingnya menjaga berat badan dan juga asupan nutrisi yang tepat bagi tubuh adalah itu ya. Kalau misal obesitas dan overweight itu ya justru yang paling rentan terkena COVID-19 ya, dokter dan juga Mbak Ika ya. Iya, setuju. Oke, baik. Terakhir nih, saya
Yang bisa kita lakukan sekarang untuk memulai pola berolahraga yang sehat, langkah pertama gitu, selain nawaitu, selain niat ya, nanti terus bisa kita lanjutkan menjadi sebuah lifestyle ke depannya. Yang pertama adalah kita harus sehat dulu. Jangan keluar daripada rumah, jangan melakukan sesuatu aktivitas fisik bila mana kita tidak sehat.
semakin tidak pasti semakin merasa aduh kok jadi berat sekali
Dok? Tapi olahraga yang untuk kesehatan itu justru yang ringan-ringan saja, yang sesuai dengan tingkat kesehatan, itu akan mampu untuk meningkatkan imunitas tubuh kita. Ya, dengan demikian, kita harus melakukannya dengan benar. Jadi dengan prinsip BBTT, baik, benar, terukur, teratur. Jangan hanya melakukan pada saat ini,
Tahun depan ada vaksinasi, sehat, sudah lupa dan bye-bye dengan olahraga. Ini yang salah. Ya. Jadi tetap harus continue, ya, baik, benar, terukur, teratur. Dan harus mempunyai program. Programnya itu harus mempunyai tadi dikatakan ada intensitasnya, ada waktunya, ada jenis latihannya, ya, dan ada frekuensinya. Ya, kita singkat sebagai FITT, frekuensi, intensity, time dengan type. Nah, ini harus ada. Dengan demikian, jangan mengatakan bahwa saya sudah nyapu, saya sudah ngepel, saya sudah ngosek kamar mandi, itu berarti saya sudah olahraga, dokter. Sama sekali beda. Itu aktivitas fisik yang kita ingin lakukan.
Fisik yang terprogram, dan kalau kita lihat olahraga itu adalah disiplin. Disiplin dalam menerapkan peraturan, disiplin dalam melakukannya, dan disiplin dalam berkesinambungannya tadi. Nah, olahraga ini dapat dipakai untuk
Menjadi suatu motivator sebenarnya untuk menghadapi gangguan penyakit pandemi COVID-19 ini. Ya, dengan demikian kita harus tetap disiplin dalam melakukan itu. Tidak hanya sekarang, tapi juga untuk yang berkelanjutan.

Benar, sudah kuat gitu, biasanya sih godaan-godaan bisa lewat gitu kan. Jadi yang penting niat kita untuk hidup sehat ya, hidup sehat untuk pola makan yang memang lebih baik ke depannya, itu pasti bonus kurusnya itu pasti dapat. Kalau misalnya memang overweight ya, tapi kalau yang udah underweight jangan berharap kurus lagi gitu. Jadi harus lebih ditingkatin lagi konsumsi makanannya gitu. Nah, yang paling penting itu niat. Terus yang kedua, sama tadi seperti yang Dokter Michael bilang, disiplin. Walaupun itu sebenarnya memang satu hal yang paling
ya penting imun tubuh tetap terjaga
Kita harus menyudahi diskusi kita pada Setrum malam hari ini. Tapi tadi insight-nya sangat informatif yang namanya.
Olahraga serta menjaga pola makan itu sangat penting, no harm no foul. Dengan disiplin itu juga bisa menjadikan kita berkembang ya gitu, menjadikan

Lebih baik lagi. Nah, akhir kata saya Fani Maniar, saya ucapkan terima kasih untuk penonton Setrum pada malam hari ini. Saya sudahi dulu diskusi Setrum pada malam hari ini.